Dari Kota Gresik, kabar gembira bagi para wali murid di Kota Gresik.
Pemerintah kabupaten berencana akan menggratiskan biaya seragam kepada seluruh siswa baru SD dan SMP negeri.
Pemerintah kabupaten sudah menyiapkan anggaran 7 miliar rupiah untuk menggratiskan seragam ini.
Juni masih 5 bulan lagi, namun Wahyuni, ibu empat anak ini harus bersiap menghadapi tahun ajaran baru.
Maklum saja, tiga anaknya masih duduk di bangku sekolah.
Biaya sekolah mulai dari seragam, peralatan sekolah, dan buku untuk tiga anak membuatnya dan suami harus menabung jauh-jauh hari.
Apalagi penghasilan utama keluarganya hanya dari warung kopi di teras rumahnya di kawasan Kebomas, Gresik, Jawa Timur.
Mereka gembira mendengar rencana pemerintah Kabupaten Gresik membagikan seragam gratis kepada seluruh murid yang baru masuk SD dan SMP.
Saya sangat bersyukur kita bisa sedikit, apa ya, istilahnya kalau untuk biaya sekolah, kita biasanya waktu masuk kemarin Mbak Putri itu 1.535.000, belum lagi untuk menjahit seragamnya.
Per setel, satu setel itu 125. Nah, belum lagi untuk beli tas baru, sepatu baru, belum lagi untuk kakaknya, adiknya.
Jadi kita juga.
Ya, pemerintah Kabupaten Gresik memang sudah memasukkan seragam siswa di anggaran tahun 2017 agar orang tua siswa tak menanggung biaya seragam lagi.
Nilai anggarannya sebesar 7 miliar rupiah, diambil dari 121 miliar rupiah anggaran belanja non-pegawai APBD Pemkab Gresik.
Awalnya grand design-nya itu kebutuhan personal tidak hanya mencakup masyarakat.
Masalah seragam, tapi juga terkait dengan atribut sekolah, kemudian buku muatan lokal, LKS, bimbel. Nah, ini semuanya saya ajukan untuk bisa mendapatkan bantuan dari pemerintah daerah.
Pemerintah kabupaten menyiapkan 17.000 potong baju untuk 444 sekolah dasar negeri dan 3.

Pihak sekolah tinggal menyerahkan data kebutuhan beserta ukuran dari siswa barunya.
Kami justru sebagai pelaksana di bawah, pihak sekolah senang.
Sebagian apa yang biasanya kami kerjakan sekarang diambil alih oleh Pemda.
Dan mudah-mudahan harapan kami justru memang benar-benar lebih baik.
Saat ini seragam hanya diberikan kepada siswa baru.
Namun di masa mendatang, orang tua berharap seragam gratis juga diberikan kepada siswa lama, terutama.